Use all open doors as evacuation rooms. Ya, pemirsa, saat ini saya sudah berada di lokasi venue tempat jalannya debat Pilgub.

Dan dengan yel-yel untuk menyemangati para paslon yang nanti akan berdebat di atas panggung nanti, pemirsa. Dan Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat ini kembali menggelar debat terbuka Pilgub 2018 untuk Jawa Barat, dan tentunya ini adalah ajang pemilihan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Dan Kota Depok kali ini terpilih menjadi penyelenggaranya.
Balairung Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Akan menjadi saksi adu gagasan dan strategi antara empat calon pemimpin Jawa Barat.
Sejak Minggu siang, persiapan teknis telah dilakukan oleh KPUD Jawa Barat.
Dan Transmedia sebagai media penyelenggara debat publik ini.
Menurut KPU, debat kali ini akan mengeksplorasi komunikasi antar pasangan calon.
Dan tetap mempertahankan penampilan seni dari masing-masing calon. Nanti kita akan lebih mengeksplorasi debat yang disampaikan antar pasangan calon. Jadi baik dari calon gubernur.
Untuk saling nanti berkomunikasi melalui gagasan-gagasannya dalam proses pelaksanaan debat. Yang kedua adalah bahwa kita tetap ingin mempertahankan semangat KPU Jawa Barat untuk membangun citra pelaksanaan pilkada dalam konstruksi sebagai sebuah wahana edukasi politik.
Dan wisata politik, sehingga tentu kita lebih mengeksplorasi, mengkemas bagaimana penampilan.
Pelaksanaan debat ini menjadi sesuatu kegiatan yang menarik.
Sehingga ada performance nanti dari calon yang mungkin akan menjadi menarik dan menarik minat.
Memberi menambah penilaian dari warga Jawa Barat.
Mahasiswa Universitas Indonesia memiliki harapan.
Debat antar paslon berjalan seru disertai data-data yang valid.
Oh, sebetulnya sih adu argumen yang bagus ya.
Ya saling tektok lah, ada timbal baliknya, habis itu data-datanya bagus.
Gak cuman apa ya, gak cuman argumen-argumen yang normatif aja gitu.
Kita maunya yang seru juga kan, apalagi di depan mahasiswa.
Mahasiswa berharap debat Pilgub Jabar akan semakin meningkatkan minat masyarakat.
Untuk menggunakan hak pilihnya pada Juni mendatang.
Angga Putra, Depok.